Tak tahan terus dianiaya dan juga khawatir anaknya akan dijual.
Seorang ibu bersama anaknya yang baru berusia 3 bulan melarikan diri.
Ia meminta perlindungan ke pihak Dinas Sosial dan KPAI Kota Bekasi.
Menurut pengakuannya, anaknya diancam akan dijual oleh suaminya untuk membeli motor.
Ditemui di rumah singgah milik Dinas Sosial di Villa 200 Bekasi Selatan, Kota Bekasi pada Kamis sore.
Mala menuturkan peristiwa yang menimpanya dengan berlinang air mata.
Selama satu tahun hidup bersama tanpa ikatan pernikahan dengan seorang pria bernama Buyung,
Yang bekerja sebagai pemulung, Mala mengaku kerap mendapat penganiayaan.
Selama ini mereka tinggal berpindah-pindah di emperan toko.
Penganiayaan pun makin sering diterima Mala setelah ia melahirkan anak hasil hubungannya dengan Buyung.
Lantaran ia menolak keinginan Buyung untuk menjual anaknya senilai 10 juta rupiah.
Tak tahan atas perlakuan pasangan hidupnya itu, Mala memutuskan kabur dan meminta bantuan KPAI Kota Bekasi.
KPAI Kota Bekasi kemudian menyerahkannya ke pihak Dinas Sosial Kota Bekasi.
Dinas Sosial kemudian melaporkan kasus ini ke Polresta Bekasi Kota.
Polisi kini masih mengejar tersangka Buyung.
Sementara itu, Komisi Perlindungan Anak Indonesia daerah Kota Bekasi menilai.
Kasus yang menimpa Mala merupakan kasus perdagangan manusia.
Terima kasih kalau kami dari KPAI kerjasama dengan Dinas Sosial fokus kepada persoalan bayinya.
Dan sekarang alhamdulillah bayi tersebut.
Sudah terselamatkan dan sekarang untuk sementara.
Untuk penanganan dan kesehatan dan kebutuhan dari si bayi ini.
Akan ditanggung oleh pemerintah Kota Bekasi.
Untuk mengembalikan kondisi psikis sang ibu,
Pihak KPAI daerah Kota Bekasi berencana akan memanggil psikiater.
Dinas Sosial Kota Bekasi juga menjamin perlindungan dan perawatan Mala.
Dan anaknya yang baru berusia 3 bulan tersebut.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.